Partai Kebangkitan Bangsa mengaku selain kadernya sendiri, pihaknya juga mempertimbangkan nama Anies Baswedan diusung sebagai calon gubernur Jakarta.
Meski pertimbangkan nama Anies, Wasekjen PKB Saiful Huda bilang pihaknya masih menjagokan kader PKB yang kini menjabat Menaker, Ida Fauziah di Pilkada Jakarta.
Namun demikian, Huda mengaku PKB telah berkomunikasi dengan Anies Baswedan terkait kansnya mengusung di Pilkada Jakarta November nanti.
Jadi secara tahapan PKB belum mengeluarkan rekomendasi secara resmi.
Tapi dari hasil diskusi, obrolan dari teman-teman kanan kiri Mas Anies, kira-kira kita akan pertimbangkan Mas Anies kalau maju lagi di dalam Pilgub.
Sebelumnya mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku
Serius mempertimbangkan untuk kembali berlaga di Pilgub Jakarta.
Anies mengaku sejumlah pihak termasuk warga memintanya kembali maju Pilgub Jakarta November mendatang.
Nah, sekarang saya memang dalam fase menakar, mempertimbangkan.
Sudah ada undangan dari partai politik.
Dan kemudian masyarakat juga.
Bisa dibilang seminggu bisa 3-4 kali di rumah itu berdatangan berbagai kelompok yang mengundang untuk saya kembali ke Jakarta.
Nanti kita tunggu sambil jalan dah, biar teman-teman partai aja nanti.